Kayaknya kamu lagi ada masalah ya.
Coba cerita ke papa dong.
Siapa tahu Papa bisa bantu kamu.
Aku cuma masih kesel aja, Pak.
Siapa? Aduh, pusing deh aku mikirin.
Besok aja mikirnya ya.
Udah pusing kepalanya, istirahat aja sekarang.
Ya pusing mikir doang.
Iya, istirahat sekarang, besok aja mikirnya.
Kan udah dapet nama depannya.
Tinggal cari nama belakang.
Istirahat dengerin saya.
Jangan sampai cuma gara-gara pilih nama.
Semoga aja nanti malam tensinya Andin turun.
Gue lupa nyetok minum lagi.
Boleh sebentar ya.
Oh iya, Rena tadi nggak masuk.
Dia kan nggak tahu kalau besok ada tugas.
Saya kabarin Bu Andin aja deh.
Maaf kalau saya mengganggu.
Iya ya, enggak kok. Kenapa, Miss?
Ini Bu, saya mau kasih tahu.
Kalau besok Rena ada tugas prakarya.
Dengan membawa piring plastik kue.
Lem dan benang wol.
Untuk membuat prakaryanya.
Karena kan tadi Rena tidak masuk hari ini.
Rena gak masuk?

rena gak masuk

Bu Andin dengar suara saya tidak?
Rena baik baik aja.
Nanti saya siapin semuanya ya.
Terima kasih ya, Miss.
Sama-sama, Bu. Terima kasih kembali ya, Bu.
Mas Al kok gak cerita sama aku ya?
Tadi aku sempat ngeliat mereka.
Aku mau panggil.
Eh, tapi terus mereka keburu jalan.
Belum datang sini.
Tapi mama serius, mama lihat Mas Al sama Rena?
Cuma yang agak aneh memang pas mama lihat itu Rena.
Lagi duduk di kursi roda sih.
Duduk di kursi roda.
Rena duduk kursi roda.
Mama juga gak tahu.
Mama lihatnya gitu.
Makanya mama mau nyamperin mereka tapi.
Terus mereka keburu jalan tadi tuh.
Apa Mas Al sembunyiin ke aku soal kondisi Rena?
Majelis.
Hakim memasuki.
Ruang persidangan. Hadirin dimohon.
Untuk berdiri.
Silakan duduk.
aku mau nyamperin mereka
Pidana.

aku mau nyamperin mereka
tapi aku mau nyamperin mereka
B.

Atas nama terdakwa Saudara Iqbal Kusumahadi dimulai dan terbuka untuk umum.
Silakan saudara terdakwa untuk dibawa ke ruang sidang.
Saya mohon kebaikan hati kamu, Jess.
Berikan saya keringanan, Jess.
Saya sudah banyak bantu kamu.
Jalankan saja persidangan ini, tolong.
Saya minta semua tenang.
Saudara Iqbal, silakan Anda duduk di kursi yang telah disediakan.
Baik, Yang Mulia.
Saudara Iqbal, apakah Anda sudah siap mengikuti?
Mengikuti proses persidangan ini. Siap, Yang Mulia.
Baik, sebelum sidang dimulai, kepada Saudara Iqbal, saya minta Anda duduk di samping kuasa hukum Anda.
Baik, Yang Mulia.
Baik, saya persilakan kepada saksi kunci untuk memberikan kesaksiannya.
baik sewboat toda rendanya
baik lady terina cari diri
baik lady terina cari diri
Silakan Anda berdiri untuk diambil sumpah.
Hari ini aku akan bersaksi.
Bantu aku ya, Pa.
Supaya aku tetap tenang.
Aku akan berikan kesaksian terbaikku.
Agar usaha Papa mencari pelaku pemerkosaanku selama ini tidak sia-sia.
Mbak Jessi udah siap?
Kan aku sengaja makan dikit biar baju priwetnya muat.
Eh, taunya prewednya malah gak jadi.
Gimana ya kalau besok perutku buncit terus bajunya nggak muat?
Aku gak kepikiran sih.
Yaudah gini aja.
Itu bisa bakar lagi kalori yang kamu makan tadi.
Baju olahraga.
Saya bawa sih di mobil.
Baik, sebentar ya, Pak.
Hai Kak, hari ini praktek gak?
Hari ini libur, besok prakteknya.
Ini sekarang kakak mau ke dapur, mau masak.
Eh, gimana priwetnya?
Kakak pengen lihat deh hasilnya.
Pasti hasilnya bagus-bagus banget deh, Kat.
Hasilnya gimana orang priwetnya batal, Kak.
Nggak jadi hari ini aku tuh prewed gara-gara fotografernya nggak jadi datang karena rumahnya kebanjiran.
Terus gimana, ganti jadwal?
Katanya sih besok.
Tapi aku nggak tahu juga deh.
Kak, aku boleh minta tolong nggak?
Baju olahragaku sama celana olahraga sama sepatu.
Boleh nggak, Kak?
Iya, bisa, bisa. Aku siapin dulu sebentar ya.
Iya, sama-sama, Kat.
Baik, sidang hari ini kami nyatakan selesai.
Dan sidang berikutnya adalah sidang putusan yang akan dilaksanakan sesuai jadwal yang akan segera kami beritahukan.

Aku
nah ni siapa sihbak
Alhamdulillah perasaan aku sekarang udah lega, Tante.
Akhirnya aku mampu juga mengungkap kebenaran demi mendapatkan keadilan.
Kamu melakukan hal yang benar, Jess.
Om, Tante, terima kasih banyak ya udah mau nemenin aku hari ini.
Sungguh ini kekuatan buat aku.
Semoga Iqbal mendapatkan hukuman yang setimpal.
Dan keadilan bisa ditegakkan seadil-adilnya.
Terima kasih, Tante, makasih, Om.
Kalau kamu udah enakan.
Gimana kalau kita keluar?
Terus kita jenguk Elsa.
Kamu mau ikut nggak?
Ya, aku udah kangen banget sama Elsa, udah lama banget gak ketemu dia. Ayo. Yuk.
Aku toilet sebentar ya.
Ini sebentar lagi selesai.
Bu Elsa, ada kunjungan.
Bu, besok kan lomba ya.
Kira-kira keluarga bisa datang nggak?
Boleh, masing-masing orang boleh buat tiga orang.
Gue ajak siapa ya?
Papa, mama, terus siapa?
Tapi emangnya dia.
Mau ya? Lagian kan Nino kan biasanya sibuk.
Gak usah lah, daripada dia gak datang.

Di ruang pemeriksaan. Soalnya tadi yang.
Dibatasin cuma dua orang. Dua orang? Lo berarti pas dong mama sama papa.
Atau ada orang lain? Elsa. Jessie? Jess. Kangen banget sama kamu, Sa. Saya juga kangen loh sama kamu, Jess.
Mama kok bisa sama Jessy sih, Mah?
Jesse ini sepupu kamu, Sa.
Jadi papanya Jesse, Irfan itu adalah adik dari mama kandungnya Andin.
Jadi Jessy ini keponakan papa.
Ya ampun, Jess.
Emang sih Mbak Nini tuh pernah cerita sama aku kalau dia masih punya om.
Tapi aku nggak nyangka kalau anaknya itu Jesse.
Aku juga gak nyangka.
Ternyata kita saudara ya.
Ternyata kita masih keluarga ya, Jess.
Ayo duduk, sini sini.
Kamu kan kenal sama papa aku juga ya, Sa.
Aku mau ngasih tahu sekarang papa aku udah gak ada.
Maksudnya nggak ada gimana sih?
Papa aku udah meninggal, Sa.
Ya ampun, Jess.
Saya turut berduka cita ya.
Kemarin-kemarin sih aku sempat hancur banget.
Tapi sekarang udah better karena di support sama Tante Sarah.
Om Surya, Tante Rosa, Mbak Andin sama Mas Al semua yang bantuin aku.
Aku jadi bisa kuat lagi sekarang.
Sekarang kamu juga punya saya loh.
Kalau kamu butuh cerita ke saya siap kok.
Mama tau nggak?
Besok ibu gubernur datang ke lapas.
Iya, mau diadain perlombaan gitu.
Lomba kreativitas buat yang di lapas ini.
Bisa, Mama tau gak sih? Aku itu jahit baju sendiri loh.
Kamu pernah ngajarin aku dulu.
Ternyata ada gunanya ya sayang ya.
Kalau misalkan kalian bisa datang, kalian datang ya. Mama datang ya.
Oh, pas dong kalau gitu ya.
Mama, Papa, Jessy.
Aku boleh ikut?
Jam 10. Lombanya mulai jam 10.
Jadi nanti tante sama om jemput kamu lagi ya besok.
Oh iya, kayaknya Reina juga udah mulai sekolah.
Jadi daripada jemput di rumah ribet, jemput di sekolahnya Rena aja.
Tante tahu kan gimana?
Tahu dong.
Ya udah boleh.
Tenang.
Mama gak sabar pengen ngeliat baju yang kamu bikin sendiri itu.
Mama harus.
Kok udah bangun?
Kebangun, Mas.
Tidur lagi lah, istirahat.
Aku pengen ketemu sama Rena.
Hari ini nggak dulu ke sini ya.
Biar kamu bisa banyak istirahat.
Mama pasti gak enak kalau bohong terus ke Andin kan.
Hari ini kan tanggal.
Kamu inget nggak besok tanggal berapa?
Bulan pernikahan kita.
Saya emang pinginnya tuh biar besok aja Rena ke sini.
Sekalian kita ngadain syukuran kecil-kecilan lah.
Nanti kalau hari ini ke sini, besok ke sini lagi.
Kasian rena capek, kamu juga pasti capek.
Ketemu Rena kan pasti nggak sebentar.
Pasti juga kamu pengen ngajak main kan?
Besok aja ya.
Alhamdulillah Andin gak curiga.
Semoga besok Rena benar-benar sembuh.
Jadi kalau Rena ketemu Andin, Andin gak curiga Rena sempat keserempet motor.
Dia pasti marah sama Nino dan tensinya Andin bakal naik lagi.
Mas Al kenapa sih harus bohong soal Reina?
Aku tahu kamu begini maksud biar aku tuh gak kepikiran.
Dan biar tensi aku gak naik.
Tapi aku malah jadi kepikiran karena tahu dari orang lain, Mas.
Aduh, kakinya itu.
Oke, sekarang waktunya Rena bobok siang dulu ya.
Ma, besok 14 bulan pernikahanku dan Andin.
Kita mau rayakan kecil-kecilan di rumah sakit.
Tapi pastikan Rena benar-benar udah sehat ya, Ma.
Aku gak mau Andin jadi kepikiran.
Mama pasti datang dan pastikan Reina sudah benar-benar sehat.
Masih sakit sedikit.
Oma doain cepet sembuh sakitnya kakinya ya.
Nanti kalau udah bangun bobo, Rena mandi.
Habis mandi jangan lupa pakein salep lagi ya biar cepet sembuh.
Lihat kumis Oma takut ya.
Kok cepet no pulangnya?
Lagi nggak terlalu banyak kerjaan, Pak.
Kamar dulu bentar ya, sayang ya.
Sabar dulu, Papa.
Nino kenapa ya kok kayak ada yang dipikirin?
Cuma gitu aja tadi ya sayangnya.
Ya, coba ntar Papa bicara sama dia ya.
Mungkin dia ada masalah.
Papa ke kamar dulu katanya.
Kayaknya kamu lagi ada masalah.
Siapa tahu Papa bisa bantu kamu.
Aku cuma masih kesel aja, Pak.
Kenapa orang-orang menganggap Al itu sama sekali nggak salah?
Padahal jelas-jelas dia udah lalai.
Apa yang terjadi Rena kan.
Karena di luar pengawasan dia.
Ya untung sekarang Rena cuma.
Keserempet gimana kalau.
Besok-besok kejadiannya lebih dari itu, Pak.
Menganggap sepele itu maksudnya gimana?
Aku sempat ketemu pengacara.
Untuk nanya dari sisi hukumnya seperti apa.
Soal pengawasan orang tua.
Bukan sebuah kesalahan.
Bu Panti juga ngeliatnya hal yang sama.
Rena hampir kejatuhan.
Sampai aku buta, Pa.
Terus kejadian yang sama.
Rena keracunan kue.
Apa itu bukan bentuk dari kelalaian?
Kayaknya kamu lagi ada masalah.
Coba cerita ke Papa dong.
Siapa tahu Papa bisa bantu kamu.
Menganggap Al itu sama sekali nggak salah.
Padahal jelas-jelas dia udah lalai.
Apa yang terjadi Rena kan.
Karena di luar pengawasan dia.
Ya untung sekarang Rena cuma keserempet.
Besok-besok kejadiannya lebih dari itu, Pak.
Nanti dulu, nanti.
Menganggap sepele itu maksudnya gimana?
Aku sempat ketemu pengacara.
Untuk nanya dari sisi hukumnya seperti apa.
Soal pengawasan orang tua.
itu masih berubah
Itu masih bukan sebuah kesalahan.
Bu Panti juga ngeliatnya hal yang sama.
Rena hampir kejatuhan.
Sampai aku buta, Pa.
Terus kejadian yang sama.
Rena keracunan kue.

Apa itu bukan bentuk dari kelalaian?
Ya.
Sekarang mungkin kejadiannya nggak terlalu parah.
Sampai terjadi apa-apa dengan Rena gimana, Pak?
Gak ada orang tua yang sempurna, Noh.
Di dunia ini.
Semua orang tua pasti pernah melakukan.

Papa juga pernah lalai.
Belajar naik sepeda.
Kamu untuk belajar naik sepeda sendiri.
kamu untuk belajar naik sepeda sendiri

Kamu jatuh dalam parit.
Dan kepala kamu luka.
Sampai kamu dijahit sampai 8 jahitan loh.
Mama kamu sampai mau pingsan.
Papa sebagai orang tua merasa gagal.
Bukan papa aja.
Mama kamu juga pernah.
Melakukan hal yang sama.
Ngajak kamu ke pasar.
Tapi alhamdulillah kamu ketemu.
Dan kamu harus tahu itu.
Setelah kejadian itu.
Kami itu berusaha untuk memperbaiki.
Semua kesalahan kami.
Agar kami tidak lalai lagi.
Al juga pasti akan.
Belajar dari kesalahannya.
Kalau nanti dia lalai lagi.
Itu karena kesalahan dia.
Yang penting kamu sudah mengingatkan dia.
Ya, tapi kalau seandainya nanti terjadi lagi gimana, Pak?
Kamu gak usah perpanjang masalah ini.
Ingat kata papa kemarin.
Kamu gak mau kan?
Kalau nanti Ricky dekati mereka.
Al pun akan berpikir sama seperti kamu.
Kamu paham kan maksud Papa?